Warga Desa Mandalajaya, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin sore.
Balita ini mengalami luka parah di bagian hidung, wajah hingga leher.
Akibat tersayat benang layangan putus.
Akibatnya ia harus menerima puluhan jahitan.
Peristiwa berawal saat korban dibonceng ibunya melintasi Jalan Raya Cikalong.
Pihak kepolisian mengamankan benang serta satu buah layangan.
Disinyalir benang yang melukai korban menggunakan bahan berbahaya.
Serta ditarik menggunakan kincir.
Dan sehari pasca kejadian, kondisi balita malang ini mulai stabil.
Namun korban masih harus menjalani perawatan di Puskesmas Cikalong. Tim Liputan CNN Indonesia.